Upaya penyelamatan 8 penambang emas di Desa Pancurendang, Kecamatan Ajibarang, Banyumas terus dilakukan hingga hari ke-7.
Namun operasi penyelamatan belum membuahkan hasil. Operasi pun dinyatakan dihentikan.
Operasi SAR ditutup sekitar pukul 14.30 waktu Indonesia Barat dan ditandai dengan tabur bunga.
Serta pemasangan prasasti di depan area lubang tambang.
Kepala Dusun Dua Pancurendang Karipto mengatakan untuk menandai tragedi ini.
Dipasang prasasti di depan lubang lokasi penambangan.
Sementara itu pihak perwakilan keluarga yang berada di lokasi kejadian mengatakan.
Mereka sudah mengikhlaskan apabila anggota keluarga mereka yang menjadi korban tidak bisa terangkat.
Keluarga almarhum tersebut sudah mengikhlaskan.
Intinya udah ridho lah.
Karena dia nggak bisa apa-apa terkecuali Tuhan Yang Maha Kuasa segala-galanya.
Mungkin dia sudah takdir, ditakdirkannya di situ, titis tulisnya di situ.
Ya, alhamdulillah sudah mengikhlaskan.
Sedang bangun prasasti sebagai tanda bahwa di situ telah terjadi warga masyarakat Bogor yang nambang di sini itu ketimbun.
Air atau apa mungkin?
Informasinya dari pihak keluarga Bogor nanti setelah Ba'da Duhur itu ada acara doa bersama dan juga tabur bunga.